Pertama, tugas Kemenpan adalah menyusun strategi pemindahan pegawai ASN ke IKN.
Melakukan koordinasi yang diperlukan dengan kementerian lembaga.
Yang terkait untuk memastikan kelancaran pemindahan ASN.
Kemudian menyusun rekomendasi penentuan prioritas kementerian lembaga.
Dan unit yang akan dipindahkan ke IKN.
Jadi dulu ini saling dorong.
Udah yang pindah kementerian ini dulu.
Akhirnya kita putus, kita koordinasikan, semua pindah.
Tinggal eselon satunya siapa, eselon 2 nya siapa, dan seterusnya dan seterusnya.
Yang ketiga adalah menyusun rekomendasi dan koordinasi dengan OIKN dan KL.
Terkait dengan penerapan tata kelola pemerintahan digital IKN.
Jadi Kemenpan dimandati oleh Bapak Presiden untuk mengurus tata kelolanya.
Karena kalau birokrasi ini tata kelolanya dari awal dirancang dengan baik,
Targetnya ini akan sesuai dengan harapan.
Lalu bagaimana proses pemindahan IKN ke ibu kota negara?
Pertama, semua pegawai ASN KL pada satuan kerja pejabat.
Dulu kan kementerian ini dulu.
Dengan seluruh kementerian lembaga para sekjen.
Jadi Kemenpan RB telah menggelar rapat puluhan.
Yang kedua, skema pemindahan pegawai ASN.
Sesuai dengan penapisan kelembagaan dan ketersediaan hunian.
Yang berikutnya, setiap pegawai ASN.
Akan mendapat satu unit hunian apartemen.
Itu adalah bagian kebijakan tambahan.
Yang kedua, pegawai ASN yang dipindah.
Pada tahap pertama perlu diberikan tunjangan khusus.
Jadi akan ada tunjangan khusus.
PANS yang menjadi pionir pindah.
Ini dalam waktu dekat akan kita bahas di ratas.
Karena kami akan laporkan skema-skema.
Kita menyiapkan formasi khusus untuk IKN.
Presiden telah memerintahkan ada 200 ribu.
Informasi yang disiapkan untuk ke IKN.
Bagaimana Brasilia agak lambat pemindahannya.
Untuk menyiapkan rekrutmen baru.
Dan nanti akan dilakukan penerapan smart government.
Ini adalah beberapa contoh.
Bagaimana kita belajar dari Brazil, Australia, dan Malaysia.
Terkait dengan pemindahan ibu kota.
Belajar dari pengalaman beberapa negara yang memindahkan ibu kota negaranya.
Menunjukkan bahwa pemindahan ibu kota.
Tidak dilakukan melalui cara yang instan.
Serta menghadapi tantangan yang kompleks.
Presiden telah memberikan arahan cukup komprehensif kepada kami.
Termasuk di dalamnya adalah memindahkan ASN ini.
Dengan grand design yang lebih komprehensif.
Dari aspek kelembagaan dan tata kelola.
Pemindahan ibu kota negara dilakukan secara bertahap.
Yaitu jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang.
Yang penting miniatur penyelenggaraan pemerintahan.
Fase kedua adalah medium term.
Itu terkait dengan tahap lanjutan.
Perpindahan kelembagaan dan ASN.
Perwujudan smart government dan seterusnya.
Kemudian kita juga menyiapkan rancangan ke depannya.
Yang bagaimana untuk mewujudkan government yang lebih agile.
Dan seterusnya ada fase 3, fase 4, dan fase 5.
Yang ini juga telah kami rancang.
Pemerintahan didesain sistem pemerintahan yang lincah.
Dengan dukungan pemerintahan yang memanfaatkan AI.
Ini sesuai dengan arahan Bapak Presiden.
Kemenpan RB telah menyusun rekomendasi.
Rencana pemindahan pegawai ASN ke IKN.
Pada tahap awal 5 tahun pertama.
Fokusnya adalah menyiapkan miniatur pemerintah.
Dan fase ketiga adalah implementasi smart government.
Jadi kami sudah siapkan, Bapak sekalian.
Tentu juga akan mengikuti perkembangan kesiapan gedung.
Ini adalah yang tadi kami maksud.
Pemindahan KL ke ibu kota negara.
Dilakukan dengan beberapa penapisan atau filter.
Untuk menjamin kinerja pemerintah dapat tetap berjalan dengan baik.
Filter pertama, ini ya, filter pertama.
Mendefinisikan peran strategis kementerian lembaga.
Untuk mengidentifikasi seberapa penting peran kementerian lembaga ini.
Nah, oh, kementerian ini sangat penting.
Ini di mana presiden ada, ini harus ada, dan seterusnya, dan seterusnya.
Identifikasi peran dan fungsi.
Sebagai sistem dukungan pengambilan keputusan.
Dan atau sistem pertahanan dan keamanan.
Dan penapisan yang ketiga adalah.
Bentuk risiko yang ditimbulkan.
Dalam hal kegagalan pelaksanaan tugas dan fungsi kementerian lembaga.
Oleh karena ini yang nanti akan kita dorong untuk berpindah.
Nah, hasilnya ini teman-teman sekalian.
Inilah hasil penafisan filter 1.
Di 38 kementerian lembaga.
Jadi sekarang sudah langsung 38 KL.
Oh, 10 KL dulu, 6 KL dan seterusnya.
Prioritas kedua adalah 91 unit eselon 1 di 29 KL.
Prioritas ketiga adalah 378 unit eselon 1.
Di 59 kementerian lembaga.
Kita sesuaikan dengan kesiapan hunian.
Dan fungsi minimal dari pemerintahan.
Jakarta tetap bekerja sebagai kota bisnis.
Dan kota bisnis tetap akan bergerak.
Nah, teman-teman sekalian yang saya hormati,
Secara ideal jumlah pegawai ASN.
Yang diperlukan untuk berada di KN.
Dan prioritas pertama sekitar 11.916 pegawai.
Pemindahan tetap disesuaikan dengan.
Ketersediaan hunian dan infrastruktur IKN.
Kalau prioritas pertama itu ada 11.000 sekian.
Dan kita terus mendapatkan update dari Menteri PU.
Yang telah menyiapkan infrastrukturnya.
Sebagai otoritas untuk yang bertanggung jawab di IKN.
Skenario yang kami sampaikan yang pertama kali.
Saya kira di forum yang seperti ini.
Secara komprehensif di Kemenkominfo.
Terkait dengan rencana pengisian ASN di IKN.
Selain pegawai ASN yang dipindahkan.
Dari Jakarta ke IKN.
Pengisian pegawai ASN di IKN.
Juga berasal dari formasi CPNS khusus IKN tahun 2021.
Jadi ketika kami lapor kepada Bapak Presiden.
Bahwa tahun ini kami lapor diperlukan rekrutmen fresh graduate.
Karena selama ini lebih banyak P3K.
Maka saya dikomplain oleh fresh graduate.
Pak Menteri, emang republik ini republik honorer katanya.
Siap mengabdi kepada bangsa dan negara.
Nah, setelah kita hitung berapa yang pensiun 5 tahun lalu.
Maka kita mendapatkan data secara komprehensif.
Kita membutuhkan kurang lebih 600 ribu fresh graduate.
Anak-anak muda yang nanti akan melalui tes seleksi terbuka, transparan.
Tidak ada lagi ada istilah orang dalam.
Tidak ada lagi ada istilah ASDP.
Karena di situ semua sistemnya CAD.
Maka KPK kemudian kejaksaan juga ikut tes di tempat kami.
Dan ini kemudian Bapak Presiden memerintahkan kepada kami.
Dari 600 ribu itu ada 200 ribu ASN yang akan masuk ke IKN.
Jadi sejak dia daftar langsung dia ngisi akan ke IKN.
Jadi tidak ada lagi nanti menolak untuk pindah ke IKN.
Mereka adalah yang punya multitasking dan seterusnya dan seterusnya.
Ini adalah ASN sektor pusat.
Kemudian kuota khusus putra putri terbaik.
Nah, kami juga dalam waktu dekat.
Tinggal persentase akan dibawa di ratas.
Karena nanti persaingan sangat ketat untuk masuk ke IKN.
Peminatnya, trennya sangat banyak.
Pak, katanya banyak yang nggak mau pindah ke IKN.
Banyak yang mereka tidak masuk dalam skenario pemindahan ke IKN.
Ada dokter, ada profesional.
Dan ini menurut saya sesuatu yang menggembirakan.
Nah, kita sedang akan membuat kebijakan.
Persisnya nanti akan diputuskan di ratas.
Akan ada persentase khusus putra-putri Kalimantan.
Di dalam formasi CPNS ini.
Kalau diserbu oleh semua se-Indonesia.
Jangan-jangan nanti grade-nya mereka sangat tinggi.
Maka sebagian teman-teman tidak mempunyai tempat.
Untuk partisipasi di pegawai di IKN.
Persentase berapa dari wilayah Kalimantan.
Sehingga nanti mutasi dari Pemda sekitar.
Memang transparan, punya kualitas.
Dan 1,86-nya adalah formasi yang ada di instansi daerah.
Ada 429 ribu adalah instansi pusat.
Inilah arah pengadaan kebijakan ASN yang ke depan.
Pertama kita beresin dulu dasar.
Di IKN nanti ada sekolah-sekolah terbaik.
Nanti akan ada sekolah yang langsung ditangani oleh.
Nanti ada Madrasah Aliyah dan Sanawiyah.
Begitu juga seoptimal mungkin menyelesaikan.
Rekrutmen jabatan yang akan terdampak oleh digital.
Ini kadang banyak formasi.
Yang secara teknis nanti itu akan terdisrupsi.
Maka ini tidak kita setujui formasi-formasi ini.
Tidak terdisrupsi oleh digitalisasi.
Dan mendukung efektivitas kinerja IKN Nusantara.
Saya kira ini kemudian pendukung pengisian CPNS.
Prioritas penempatan IKN, jenis jabatan pelaksana.
Tes CPNS itu hanya sekali setahun.
Karena biasanya satu angkatan CPNS.
Kadang yang daftar memang 10.000.
Sehingga kuota itu hangus.
Kita sudah diperbolehkan untuk itu.
Percepatan pengembangan kompetensi CPNS IKN ini.
Bisa segera terwujud dengan baik.
Ini adalah progres kesiapan hunian di IKN di 2020.
Kita kuras terus dengan Menteri PUPR.
Satu tower diusi kurang lebih 60 unit.
Satu unit itu kurang lebih 9 meter.
Bahkan Presiden udah top up kemarin ya.
Ini adalah jumlah hunian ASN.
Terkait dengan alternatif mekanisme pemindahan ASN Ibu Kota Nusantara.
Begitu juga alternatif mekanisme pemindahan.
Dari Kemenpan RB dan seluruh tim.
Begitu juga terkait dengan penerapan smart government di IKN.
Begitu juga penerapan set office.
target penerapan side office di bukatan negara dua ribu dua puluh empat
Ini sudah kita koordinasikan terus.
Ini sistem kerjanya juga nanti sedang kita putuskan dalam tidak terlalu lama.
Kemudian 4 langkah percepatan transformasi digital pemerintah.
Ini mulai pembangunan IKN sebagai kota cerdas berkelanjutan.
Kemudian penguatan OIKN melalui PMU transisi perpindahan ke IKN.
Kemudian percepatan pembangunan smart government sebagai fokus awal perpindahan.
Ke IKN dan percepatan.
Persiapan kementerian lembaga untuk perpindahan tahap awal ke IKN.
Inilah peran OIKN dalam pemindahan transisi.
Kalau kita bisa mengintegrasikan dan mengkoordinasikan seluruh sumber daya lintas sektor.
Maka lompatan itu akan terjadi dari negara yang kategorinya berkembang untuk masuk ke negara maju.
Nanti kalau ada pertanyaan-pertanyaan.
Kami akan sampaikan kalau bisa kami jawab.
Kesempatan pertama dari media mana? Baik, mohon mikrofon.
Agak maju Mas, nama dan dari media mana?
Saya Erik, Pak, dari NHK Jepang.
Untuk fase pertama itu pemindahannya.
Apakah memang Oktober atau kapan tahun ini?
Nama dan dari media mana, Mas?
Izin Pak Bagus dari Antara.
Tadi kan ada prioritas-prioritas pemindahannya.
Tapi Bapak tadi di awal disebutkan bahwa semuanya dipindahkan gitu.
Nah, itu ada tenggat waktunya.
Para anggota DPR-nya bilang bahwa ingin DPR dipindahkan yang paling terakhir gitu, Pak.
Nah, itu tanggapannya seperti apa dari Bapak?
Di sebelah kiri ya?
Pemindahan tadinya bulan Juli akan pindah ke IKN.
Maka Juli sebagian menteri ada yang pindah.
Karena Agustus nanti akan ada upacara di IKN.
Ada ribuan orang juga akan tentu bukan hanya datang.
Maka kami mendapatkan arahan dari
Tetapi ASN akan mulai pindah setelah Agustus.
Karena upacara akan dipakai oleh seluruh peserta upacara di IKN.
Yang itu memerlukan apartemen penginapan yang cukup banyak.
Sehingga pemindahan tahap pertama ini setelah Agustus.
Tapi Juli para menteri sebagian ada yang mulai pindah ke IKN.
Biar UIKN dan Seknek.
Tetapi kita sudah menentukan prioritas-prioritas.
Tadi sudah saya jelasin dengan detail di depan.
Meskipun kami lihat sudah sangat cepat.
Saya ke sana 3 bulan, 4 bulan nggak ke sana kaget.
Karena datang tiba-tiba gedung udah berdiri luar biasa.
Targetnya di dalam waktu dekat ini.
Nah, terkait dengan prioritas siapa yang akan pindah tadi.
Saya minta slide ke-31 teman-teman sekalian.
Kita detail sekali sudah bekerja.
Misalnya prioritas pertama itu ada.
MPR, BPK, Mahkamah Agung, Komisi Yudisial.
Kementerian Pertahanan, dalam negeri, luar negeri.
Kumham, Keuangan, PUPR, Bappenas, PAN-RB.
Pan RB, ATR BPN, Setnek, LHK, ESDM, Kesehatan.
Kita ini, kemudian Sekretariat Kabinet, BMKG, Bappenas.
Nah, ini prioritas pertama kita.
Itu untuk 179 eselon 1.
Mulai Seknek sampai Kementerian ATR dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi ini teman-teman sekalian yang bisa saya sampaikan.
Dan ini sudah dibahas berkali-kali bersama para sekjen di seluruh kementerian lembaga.